Itu kan menurut penjelasan lu, Ji.
Tapi warga kan sudah nanggapnya lain, curiga.
Jangan-jangan ada yang disembunyiin.
Masya Allah, Ji.
Pak Haji Muhyiddin ngomong seperti itu dasarnya apa, Pak Haji?
Dasarnya buat menutupi kecurigaan warga.
Tentang hubungan para preman dengan keluarga lu yang sebenarnya.
Sebentar lagi kan ada pemilihan RW baru.
Dan saya juga tidak bisa menceritakan kepada istrinya.
Bahwa suaminya telah meminjam uang pada saya.
Lebih dari seharusnya yang dia terima, Pak Ustadz.
Dan suaminya itu minta hal ini dirahasiakan.
Dan salahnya saya juga.
Saya menyanggupi permintaannya itu, Pak Ustadz.
Itu bukan kesalahan.
Saya yakin itu cuma kelemahan Haji Sulam saja.
Betul, Pak Ustadz.
Setelah saya pikir pikir, memang itulah kelemahan saya.
Kalau ada orang lain yang minta tolong pada saya.
Terus saya diamin, saya nggak bisa, Ustaz.
Saya nggak tahan ngeliatnya, Pak Ustadz.
Jujur saja, Pak Ustadz.
Saya selama ini merasa.
Pas yang saya lakukan nggak pernah ada benarnya, Pak Ustadz.
Bahkan niat baik saya.
Untuk membuat acara tasakuran.
Atas keselamatan adik ipar saya.
Gak ada satupun orang yang datang, Pak Ustadz.
Kecuali Pak Ustadz.
Pada kesempatan ini saya ingin bertanya kepada bapak-bapak.
Mumpung bapak-bapak semua ada di sini.
Saya pernah berbuat salah?
Berbuat keji kepada bapak-bapak.
Sehingga saya dan keluarga saya sampai dimusuhi.
Saya ingin bertanya, bapak-bapak.
Apa kesalahan saya?
Jelas-jelas ada pengaduan yang mengatakan.
Haji Sulam itu belum bayar gaji pegawai.
Dia tenang-tenang aja.
Malah nggak ngaku lagi.
Terus warga kampung kenapa diem aja?
Mestinya tuh warga kampung jangan diem.
Agak enak Mi, ada ustadz.
Ustadz pasti membenarkan kalau buat kebenaran.
Iya, Pak Haji. Kalau emang Pak Haji bener, kenapa takut ngomong?
Kalau Pak Haji takut ngomong berarti Pak Haji salah dong.
Gue berani minta maaf sama Sulam kalau salah perkataan gue.
Kalau gua yang bersalah, gua berani dihukum lari keliling desa.
Sudah jelas-jelas ada saksi.
Kalau si Sulam kagak bayar gaji pegawainya.
Nah, dia diam-diam.
Aja. Bah, Abah itu jangan buru-buru ngangkat sumpah.
Untuk sesuatu yang belum benar-benar terjadi, Bah.
Nanti Abah nyesel loh.
Herum, Abah ngomong gini karena Abah sudah melihat fakta dan kenyataannya.
Abah tahu siapa orang yang jolimi si Sulam.
Lu pegang ucapan Abah.
Eh, Pul, mau ke mana lu?
Mau ngelabrak si Sulam?
Kagak, Pak Haji. Aye berdua mau minta maaf.
Sama Pak Haji Sulam.
Soalnya nih ya Pak Haji, selama ini ternyata yang bohong tuh bukan Pak Haji Sulam.
Tapi laki aye nih.
Dia selama ini udah ngibulin aye sama Haji Sulam.
Baik, lu jangan bikin malu.
Udah Pak Haji, permisi ya.
Pak Haji, bentar lagi ada yang lari lari keliling kampung dong.
Makanya dengerin tuh omongan anak.
Main sumpe aja.
Ntar lari lo keliling kampung.
Sampai keringetan ya Pak Haji.
Lu seneng banget ya kalau gua kena hukum begitu?
Mau ngamuk lagi dah.
Jangan-jangan dia mau ngajakin lu berantem lagi.
Udah mah tenang aja.
Biar Sulam yang ngadepin.
Udah, Mak, udah. Lu
Lagi dari belakang.
Pak Haji Sulam.
Ayo ke sini mau minta maaf.
Ayah kan udah ngecewain Pak Haji Sulam.
Sini bang duitnya.
Nih, masih utuh, hitung dulu.
Ayah juga mau ngembaliin duit yang ayah minta sama Pak Haji Sulam.
Duit ini kan bukan hak milik keluarga aye, Pak Haji.
Ayo bener-bener minta maaf ya Pak Haji.
Ayo juga, Pak Haji.
Selama ini ayah udah ngebohongin Pak Haji.
Yaudah, gak apa-apa.
Sekarang terserah Pak Haji aja deh.
Laki ayah dihukum juga kagak apa-apa.
Ini duitnya ayo kembali sama Pak Haji.
Lu bawa aja lagi duitnya.
Udah, lu pakai aja.
Lu kan perlu masih ya.
Lu pakai aja, ntar ngembaliinnya kapan-kapan aja.
Gak usah buru-buru.
Yang bener, Mak.
Beneran, tanya aja tuh sama sulamnya.
Iya udah, ambil aja ya.
Mungkin keluarga mpok kan masih butuhin.
Urusan ayah gimana, Pak Haji?
Lu mau dihukum di mana?
Di sini apa di akhirat?
Kalau bisa dihukum di sini aja.
Soalnya kalau dihukum di akhirat, aye kan belum pernah ke sono, Pak Haji.
Udah pakai hukum-hukuman kayak anak-anak aja.
Udah.
Alhamdulillah ya Allah.
Mak, makasih banget, Mak.
Aye janji kagak akan ngulangin lagi perbuatannya kayak gini.
Assalamualaikum. Ayo, Mbak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Seperti biasa, malam ini kita akan melanjutkan.
Kajian tentang ilmu fikih.
Namun sebelumnya ada hal yang ingin saya sampaikan.
Yang menurut saya.
Sangat penting adanya.
Yaitu berkaitan dengan acara tasyakuran keluarga Haji Sulam.
Saya heran, kenapa ketika acara tasyukuran tersebut diadakan,
Tidak ada satupun warga kita yang hadir.
Padahal dalam Islam jelas-jelas disebutkan.
Menghadiri undangan itu adalah wajib.
Menurut survei yang saya lakukan.
Warga yang tidak hadir dalam acara tasakuran di rumah Haji Sulam.
Itu alasannya tidak jelas, Ustaz.
Maaf Pak Ustadz, mungkin saya bisa jelaskan di sini.
Apa sebabnya hampir seluruh warga tidak mau datang?
Silakan Pak Haji Muhyiddin menjelaskan.
Jadi begini Pak Ustadz.
Jelas saja semua warga tidak mau datang.
Karena warga tidak tahu apa tujuan dari tasakur itu.
Jadi buat apa datang kalau tujuannya tidak jelas?
Dan saya amati tujuan tasakuran itu sudah lain.
Menyimpang dari tujuan sebenarnya.
bapak haji mudin yang terhormat
Bapak Haji Muhyiddin yang terhormat.
Maksud Pak Haji ngomong.

Kenapa Pak Haji Muhyiddin selalu menyudutkan dan memojokkan keluarga saya?
Yang namanya tasakuran ya tasakuran.
Kita bersyukur pada Allah atas nikmat yang diberikan kepada kita.
Emangnya tujuan lain yang dimaksud Pak Haji Muhyiddin itu apa sih?
Jangan diam saja, tolong dijawab.
Maksud Pak Haji Muhyiddin sebenarnya apa?
Mengapa menuduh niatan keluarga saya mengadakan syukuran untuk tujuan yang lain?
Demi Allah, Pak Haji.
Keluarga saya niat syukuran.
Semata-mata karena Robi diberi kesembuhan dan keselamatan oleh Allah.
ini apaan sih pak haji
Itu kan menurut penjelasan lu, Ji.
Tapi warga kan sudah nanggapnya lain, curiga.
Jangan-jangan ada yang disembunyiin.
Pak Haji Muhyiddin ngomong seperti itu dasarnya apa, Pak Haji?
dasarnya buwan menurut pak haji
Dasarnya buat menutupi kecurigaan warga tentang hubungan para preman dengan keluarga lu yang sebenarnya.
Sebentar lagi kan ada pemilihan RW baru.
Lalu hubungannya apa, Ji?
Apa manfaatnya untuk keluarga saya?
Jelas aja lu untung piara preman.
Bisa ngelindungi usaha lu yang sedang berkembang.
Bisa melindungi dari para pesaing.
Lebih dari itu.
Tentunya bisa membuat harga diri lu dan gengsi lu lebih naik.

Ih.

Setan.
Semua omongan ente cuma tuduhan.
Gak ada satu pun omongan yang benar.
Itu semua fitnah.
Loh, kalau kagak bener kenapa lu marah?
Juga ya. Ya benar juga yang marah berarti.
Tenang, tenang, tenang.
Ji, istighfar Ji, duduk Ji.
Walaupun hamba kecewa dengan sikap para jamaah.
Yang lebih percaya pada ucapan Haji Muhyiddin.
Kesabaran hati untuk tidak terpancing amarah lagi.
Menghadapi fitnahan ini.